Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Meresmikan pembangkit listrik tenaga surya PLTS terapung di Waduk Muara Nusa Dua Bali Jumat sore.
Pembangkit berbasis energi baru dan terbarukan ini nantinya akan dipamerkan kepada delegasi G20.
Di sela tugasnya sebagai Ketua Bidang Dukungan Penyelenggara acara konferensi tingkat tinggi KTT G20 Indonesia.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Meresmikan pembangkit listrik tenaga surya PLTS Terapung di Waduk Muara, Nusa Dua, Bali, Jumat sore.
Peresmian PLTS Terapung Waduk Muara Nusa II ini juga dihadiri Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Republik Indonesia.
Basuki Hadi Mulyono.
Dan Direktur Utama PLN Darmawan Prasojo beserta jajaran.
PLTS apung berkapasitas 100 kW peak ini juga akan dijadikan sebagai bagian dari showcase.
Bagi para delegasi G20 yang akan berkunjung di kawasan Tahura Ngurah Rai Denpasar.
Selain itu, kehadiran pembangkit berbasis energi baru dan terbarukan.
EBT ini diharapkan bisa menjadi salah satu pondasi dalam upaya mencapai target nol emisi bersih.
Pada 2060.
Luhut juga menyebut Indonesia memiliki potensi besar untuk pemasangan panel surya apung.
Nantinya untuk memenuhi permintaan dan memastikan ketersediaan material di dalam negeri,
Pemerintah berencana membangun pabrik produksi panel surya di kawasan industri Kalimantan Utara.
Kita sekarang lagi nunggu teknologi.
Untuk dia bisa men-storage, apa menjadi storage baterai.
Kalau itu bisa berarti 24 jam bisa jalan.
Ini saya kira komitmen pemerintah dan Presiden sangat detail mengecek dan memerintahkan dan mengecek mengenai rencana ini.
Dan kami bersyukur bahwa sampai sekarang semua program itu masih kami dapat capai sesuai dengan perintah Presiden.
yang untuk apungnya itu
yang untuk apungnya itu
Yang untuk
Itu dari buatan dalam negeri.
Framenya dari dalam negeri.
Semua peralatannya dari dalam negeri, memang selnya masih diimpor, Pak.
Tetapi ke depan ini masih ada ruang kita membangun kapasitas nasional.
Sehingga nanti mohon izin Pak, untuk transisi energi itu membutuhkan 700 billion US dollars.
Kalau itu menjadi pangsa pasar produk dari luar negeri, ekonomi kita akan melambat.
Job creation-nya bukan di Indonesia.
Tetapi di negara-negara lain.
Nah, untuk itu.
Tak hanya di Bali, ke depan pembangunan PLTS terapung ini akan dikembangkan di danau maupun waduk yang ada di daerah lain.
Dan hasil daya listrik yang dihasilkan dari PLTS terapung ini akan diserap oleh PLN.